Ada yang berbeda dalam kunjungan Presiden Joko Widodo.
Saat memantau perkembangan proyek infrastruktur jalan.
Di Kecamatan Krayan, Kabupaten Nunukan, Kalimantan Utara, Kamis pagi.
Sesaat setelah turun dari helikopter kepresidenan,
Dan mendapat sambutan dari tetua adat setempat.
Jokowi menuju ke sepeda motor berjenis chopper.
Yang didatangkan langsung dari Jakarta.
Setelah mengenakan jaket dan helm.
Jokowi didampingi sejumlah menteri dan Paspampres.
Yang juga mengendarai motor.
Langsung melakukan peninjauan proyek infrastruktur.
Aksi bermotor Presiden Jokowi ini mendapat sambutan cukup meriah.
dari warga yang telah menunggu di sepanjang jalan.
Namun tidak semua jalan yang dilalui oleh rombongan presiden.
Merupakan jalanan mulus.
Sehari sebelumnya bumi Krayan memang diguyur hujan lebat.
Dan menyebabkan sebagian jalan berlumpur.
Namun Presiden tetap melakukan peninjauan.
Didampingi Menteri BUMN Erick Thohir.
Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Dan Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Kendaraan kalau pakai mobil rasanya kan beda. Ya, ini progresnya bagus sekali.
Perkembangan pembangunannya bagus sekali lah.
Ini sudah berkerasan.
Tadi ada yang masih apa masih.
Tanah segera diperkerasan.
Aspal masuk, udah mulus semuanya.
Momen bermotor ini juga diabadikan oleh Menteri BUMN Erick Thohir.
Yang mengunggah perjalanan tersebut di akun Instagram pribadinya.
Dalam captionnya, Erick menuliskan.
Diajak Pak Presiden Jokowi mengunjungi perbatasan Indonesia dan Malaysia.
Saya dibonceng dan Paspampres Bang Maruli.
Sehari sebelumnya, Presiden Jokowi juga mengejutkan warga Tarakan.
Saat singgah di sebuah warung yang menyajikan hidangan seafood.
Uniknya, dalam acara makan malam di luar agenda tersebut,
Gubernur Kalimantan Utara Irianto Lambrie meracik langsung sambal.
Yang akan dihidangkan kepada presiden.
Dan ternyata pemilik warung baru hanya punya waktu 5 menit.
Untuk menyiapkan hidangan.
Sebelum kedatangan presiden.
Ada surat, biasanya yang lalu itu kita terima surat 3 hari sebelumnya.
Tapi yang kali ini nggak ada.
Jadi kita pikir, oh mungkin sibuk kali ya nggak sempat datang.
Terus tiba-tiba ada pemberitahuan katanya mau datang.
Kita langsung cepat-cepat siap-siap.
Berarti ini mendadak ya? Mendadak.
Tahunya itu berapa jam?
Usai santap malam bersama sejumlah menteri.
Presiden melayani permintaan foto bersama dari warga.
Yang telah menunggu di depan warung.
Tim Liputan CNN Indonesia.